Ya, dan untuk mengetahui kondisi arus balik di jalur utara Jawa, kita sudah terhubung dengan produser lapangan CNN Indonesia, Dini Apriliana.
Yang pada saat ini berada di gerbang tol Palimanan. Mari kita sapa bersama-sama. Selamat malam, Dini.
Bagaimana kondisi lalu lintas di tempat Anda berada sekarang di pintu tol Palimanan, bisa diupdate?
Ya, selamat malam Olivia. Saat ini saya sedang berada di gerbang tol Palimanan.
Dan gerbang tol Palimanan di arus balik ini pada malam ini terpantau ramai lancar dari kedua arahnya.
Dari arah Jawa Tengah menuju ke Jakarta dan arah sebaliknya dari arah Jakarta menuju ke Jawa Tengah.
Meski demikian pukul sore pukul 15.00 waktu Indonesia Barat tadi, kepadatan sempat terjadi di gerbang tol Palimanan.
Yang mengular sepanjang 1,5 km. Dan diprediksikan nantinya kepadatan akan kembali pada
Pukul 01.00 waktu Indonesia Barat sampai pada

Dan juga untuk mengantisipasi arus balik dari Jawa Tengah menuju Jakarta dari pihak operasional tol ini.
Sudah menghimbau kepada masyarakat untuk mengatur jam kepulangannya dari arah Jawa Tengah menuju Jakarta.
Sehingga tidak sama pada tanggal 10 Juli nantinya, sehingga tidak adanya penumpukan volume.
Di arus antrian di gerbang tol Palimanan.
Dan juga operasional tol juga sudah menghimbau jika nantinya akan terjadi kepadatan sepanjang 5 km.
Di gerbang tol Palimanan nanti operasional tol akan bekerja sama dengan kepolisian untuk mengarahkan pengendara.
Untuk keluar ke tol Plumbon yang nantinya melalui jalan arteri dapat masuk kembali ke tol Cipali di gerbang tol Sumberdaya.
Dan selain itu juga Olivia, bahwa operasional dari tol juga sudah menerapkan voucher prabayar.
Yang dikhususkan untuk kendaraan golongan 1 di Tol Palimanan.
Dan voucher ini khususnya untuk kendaraan dengan gerbang tol asal Brebes Timur dan juga Cikarang Utama.
Dan selain itu, voucher ini berlaku sebagai alat pembayaran layaknya seperti uang pas.
Dan diharapkan nantinya dengan adanya
Kartu pasca prabayar ini tidak akan adanya antrian di gerbang tol Palimanan.
Baik, Dini Apriliana, terima kasih.
Laporannya langsung dari pintu tol Palimanan.